Ya, sayang kan Pak kalau dia sampai dikeluarin.
Ya, setidak-tidaknya Bapak pertimbangkan lagi, Pak, soal keputusan Bapak untuk mendo si Boy.
Oh, jadi Pak Amir ke sini cuma mau merayu saya soal itu lagi?
Saya tidak akan merubah keputusan saya.
Ya udah, bawa lagi kuenya.
Kenapa jadi gue pusing gini?
Oh, yaudah, yaudah. Cerita di dalam ya. Yuk.
Sumpah lo, Mel.
Iya beneran, gue gak bohong beneran demi apa pun.
Tadi gue habis dari rumahnya.
Semuanya, semuanya.
Reva, masa gue pacaran sama orang putus sekolah?
Tapi kalau menurut gue.
Harusnya kepala sekolah.
Ngambil keputusan gitu aja dong.
Tiba-tiba mereka kan nggak tahu permasalahannya.
Boy itu gak salah, teman-temannya juga gak salah.
Salah. Tapi katanya kepala sekolahnya itu udah keputusan dari sekolah.
Gue jadi ngerasa bersalah banget loh, Mel.
Karena gue yang kasih ide buat lapor ke polisi.
Ya karena tadinya tuh gue niatnya cuma supaya mereka itu aman.
Gak kenapa-napa.
Dan gue gak nyangka dampaknya mereka akan dikeluarin dari sekolah.
Gue jadi gak enak banget.
Reva, kita harus ngomong sama bapak kepala sekolahnya.
Kita harus jelasin, mungkin aja dia mau dengerin penjelasan kita.
Kita siapanya kepala sekolah.
Mana mungkin dia mau dengerin kita.
Ya lu mikir dong sekali-kali.
Iya, lupa gue. Berarti kita harus cari orang.
Apa pun itu yang berpengaruh biar ngomong sama si bapak kepala sekolah, ya gak?
Mel, gue inget, papi gue kan sering kayak kerja sama sama Kanwil Diknas.
Dan papi gue juga kenal sama banyak pejabatnya.
Boleh banget tuh.
Papi gue kan belum pulang kerja.
Aduh, ini anak gak sabaran banget sih.
Gimana dong kalau gitu gue gak bisa nemenin.
Mel, mendingan lo balik aja.
Lagian kan mendingan lo pulang, lo mempercantik diri lo lagi tuh.
Lu liatin muka lu udah puyuh banget.
Oh ya udah, itu ya.
Jangan lupa tuh sepatu.
Sekarang apa yang kita lakuin ya?
Kalau kita benar-benar di DO dari sekolah?
Kalau kita sampai di DO.
Habis deh masa depan gue.
Udah, tenang aja.
Sekolah kan banyak.
Kita tuh sekarang udah kelas 3.
Udah tinggal ujian lagi.
Sekolah mana yang mau terima kita?
Apalagi dengan rekor buruk dikeluarin dari sekolah tuh gara-gara tawuran.
Ya walaupun sebenarnya kita nggak tawuran.
Pindah sekolah juga butuh biaya gede, keles.
Kasian kan emak gue.
Duit dari mana?
Empang udah dijual.
Masa gue harus jual motor sih?
Ya, kita mau gimana lagi?
Satu-satunya cara kita tuh cuma bisa berdoa.
Usahanya Pak Amir.
Tapi kita juga harus ngelakuin sesuatu nih.
Iya, benar Kal.
Mendingan kita ke sekolah.
Kalau kita masih pengen sekolah di sana.
Meskipun kita udah di DO.
Tapi kita harus tetap berusaha dong.
Ayolah, gue numpang ya. Ayo.
Beli di mana ini, Pak?
Bapak nggak perlu tahu itu beli di mana.
Kalau emang Bapak mau.
Saya bisa beli lalu saya antarkan kemari.
Terima kasih banyak, Pak Amir.
Sebentar lagi mau masuk UAS ya, Pak.
Kita harus benar-benar mempersiapkan anak-anak.
Supaya reputasi anak-anak itu.
Tidak bisa dikalahkan dengan sekolahan lain, Pak.
Setuju, Pak Amir.
Kita harus tetap terus menjaga reputasi sekolah kita.
Tapi menurut Pak Amir.
Anak-anak kita sudah siap belum ya?
Anak-anak insya Allah siap.
Apalagi pelajaran matematika.
Kan saya yang ngajar, Pak.
Terutama si Boy, Pak.
Dia itu cerdas, Pak.
Ya, sayang kan, Pak.
Kalau dia sampai dikeluarin.
Ya, setidak-tidaknya Bapak pertimbangkan lagi, Pak.
Soal keputusan Bapak untuk mendo si Boy.
Oh, jadi Pak Amir ke sini cuma mau merayu saya soal itu lagi?
Saya tidak akan merubah keputusan saya.
Ya udah, bawa lagi kuenya.
Sayang tinggal setengah, Pak.
Untung aja kepala sekolah kita tuh orangnya asik banget.
Kita cuman diskors, nggak sampai di DO.
Kalau diskors doang mah kita malah seneng.
Jadinya kan ngeliburin diri.
Aja libur kita.
Mon, Boy itu gak pernah yang namanya minta atau nyuruh gue buat deketin.
Ya, jujur sih.
sebenarnya gue ada perasaan sama boy
Jujur, gue juga gak mau suka sama lo.
Sifat lo yang terlalu emosian.
Yang sedikit-sedikit lo maunya berantem.
Yang suka seenaknya terus.
Lo tau gak gue hampir-hampiran mati karena gue dikejar-kejar anak serigala.
Gue berusaha kabur dari mereka karena gue takut.
Lo tau gak itu, Mon?
Gue denger-denger emang kemarin anak geng kita ada yang mau ngejar Raya.
Waktu pas kemarin gue mau ketemuan.
Jangan gampang percaya gitu, Mon.
Jangan sampai kita diadu domba lagi, men.
Raya itu disodorin Boy buat lo.
Biar geng serigala, warrior, gak ribut lagi.
No, lu juga kalau cari informasi yang bener dong.
Ntar kita jadi ribut lagi, men.
Mon, kita tuh harus punya rencana baru buat ngancurin anak warrior, Mon.
Mon, lu pikir kita semua di sini rela kalau lu dipukulin kayak gini, Mon?
kita harus berkecuali
Dendam sama Warrior, Mon.
Gue tahu tempat di mana kita harus sergap geng warrior.